3 minggu menjelang bulan Ramadan, harga sembako di sejumlah pasar tradisional Surabaya mulai merangkak naik.
Selain karena tingginya permintaan, melonjaknya harga diduga karena adanya pembatasan impor sembako.
Setelah sempat normal dalam beberapa bulan terakhir, harga kebutuhan pokok di sejumlah pasar tradisional Surabaya kembali merangkak naik seminggu terakhir.
Kenaikan signifikan terjadi pada harga bumbu dapur seperti bawang merah, bawang putih yang naik hingga 30%.
Harga bawang putih dari Rp30.000 menjadi Rp36.000 per kilogramnya.
Sementara harga bawang merah dari Rp38.000 menjadi Rp42.000 per kilogramnya.
Puasa yang mengalami kenaikan apa aja?
Bawang putih sama bawang merah.
Dari harga berapa ke berapa?
Bawang putihnya dari harga 30.
34 ya, Bu ya. 30 jadi 36. Jadi.
30 jadi 36.
Bawang merahnya dari harga 40 ke 42.
Sementara itu harga bawang putih impor naik cukup tinggi dari harga Rp26.000 kini menjadi Rp31.000.
Ini kenaikan harga bawang putih ini sejak kapan?
Satu minggu yang lalu.
Banyak info dibatasin, ada yang belum sandar.
Ada yang macam-macam soalnya.
Padahal dulu ya dulu nggak sampai kayak gini.
Biasanya kalau bawang itu nggak pernah telat.
Biasanya kalau telat mungkin ada masalah.
Kenaikan juga terjadi pada harga cabai merah besar.
Dari harga Rp18.000 kini menjadi Rp22.000.
Gula pasir lokal dari Rp15.000 menjadi Rp16.000.
Naiknya harga sejumlah bahan pokok ini mulai dikeluhkan ibu rumah tangga dan pedagang makanan.
Minta aja harga itu stabil.
Memang kebutuhannya banyak, Bu.
Iya, soalnya kan.
Jualan, naik turun, naik turun, bingung nanti keluarnya buat jual lagi tuh.
Kan jualan nasi.
Jadi nanti mau dinaikno harga, anak mahasiswanya nggak mampu.
Selain karena tingginya permintaan, kenaikan harga ini diduga imbas dari kebijakan pemerintah.
Yang membatasi impor kebutuhan pokok dari luar negeri.
Sementara produksi dari dalam negeri.
Saat ini banyak yang belum memasuki masa panen raya.
Lukman Rozak, Surabaya.